per lima belas juni dua ribu dua puluh dua jumlah kasus covid sembilan belas di jawa timur mencapai lima ratus tujuh puluh enam tujuh ratus sembilan puluh tujuh
Yang 149 orang di antaranya termasuk kasus aktif.
Kenaikan jumlah kasus harian COVID-19 di provinsi ini tampak pada 3 hari terakhir.
Sebelumnya pada 13 Juni terdata ada penambahan 24 kasus harian.
Adapun pada 14 Juni jumlah kembali naik dengan penambahan kasus harian 57 kasus.
Dan pada 15 Juni kembali melonjak menjadi 62 kasus.
Sementara itu, Satgas COVID-19 Jawa Timur masih menganalisis penyebab kenaikan jumlah signifikan kasus COVID-19 tersebut.
Namun jika dilihat dari berbagai indikator kesehatan, jumlah kasus COVID-19 di Jawa Timur saat ini dinyatakan masih aman.
Kalau untuk penambahan kasus memang ini trennya sama dengan nasional ya.
Dalam 3 hari terakhir memang ada tanda-tanda kenaikan, khususnya di tanggal 14.
Kita sebelum satu hari sebelumnya, satu hari kasusnya tambahannya 25, tanggal 14 kita kasusnya nambah 57, lalu tanggal 15 itu kasusnya nambah 60.
Jadi ada kenaikan, meskipun kenaikan ini juga tidak setinggi dulu-dulu ya.
Di mana kasus di Jawa Timur saat itu tahun lalu di bulan yang sama, di bulan Juni itu cukup tinggi gitu.
Untuk indikator-indikator epidemiologi sejauh ini sih masih cukup aman.
Epidemiolog Universitas Airlangga Surabaya Windu Purnomo pun menilai kenaikan jumlah kasus ini dimungkinkan
Karena adanya subvarian baru virus corona.
Namun masyarakat diimbau tidak panik selama mematuhi protokol kesehatan.
Ya kita tahu karena memang ditemukan di Indonesia.
Pun sudah ada transmisi lokal ya, yaitu subvarian dari Omikron, jadi tetap Omikron.
Nah, di Jawa Timur saya belum melihat seberapa banyak.
BA.4 maupun BA.5 karena belum ada datanya.
Nah, perkiraannya ya tentu dua subvarian itu sudah ada di Indonesia di berbagai tempat.
Hanya belum terdeteksi, belum ditemukan di Jawa Timur.
Selain itu, menurut Windu, warga perlu melengkapi vaksinasi COVID-19 agar terhindar dari paparan COVID-19.
Melihat data Satgas COVID-19 Jawa Timur hingga 15 Juni,
Gia Clarissa, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.